Buah hati yang sehat menjadi dambaan keluarga.
Sehat bukan hanya dari asupan gizi dan istirahat cukup saja.
Berikan juga perlindungan anak Indonesia dari resiko penularan virus polio dengan imunisasi.
Kini orang tua tak perlu khawatir karena Pekan Imunisasi Nasional Polio datang lagi.
Diadakan serentak di seluruh Indonesia pada tanggal 8 hingga 15 Maret 2016.
Jagalah buah hati Anda dari ancaman polio.
Ayo ke pos pelayanan imunisasi terdekat.